Kita ke informasi lainnya, Menteri Keuangan Sri Mulyani membeberkan laporan yang disampaikan Pusat Pelaporan dan Analisa Transaksi Keuangan.
Berkait dengan dugaan transaksi janggal Rp349 triliun.
Transaksi tersebut diduga merupakan tindak pidana pencucian uang.
Secara rinci dari 300 surat laporan, sebanyak 65 surat berisi transaksi keuangan perusahaan, badan, dan perorangan.
Surat berkaitan dengan penegak hukum senilai 74 triliun rupiah dan 135 surat berkait dengan pegawai Kementerian Keuangan.
Di dalam surat ini adalah surat yang tadi 36 halaman, yang nomor 1, yang tidak ada angkanya, yang ini 46 halaman.
Berisi rekapitulasi data hasil analisa dan hasil pemeriksaan.
Serta informasi transaksi keuangan berkaitan dengan tugas dan fungsi untuk Kementerian Keuangan 2019.
Lampirannya itu daftar surat yang ada di situ 300 surat.
dengan nilai transaksi rp tiga ratus empat puluh
dan ini adalah sumbernya dari kualitas perusahaan
ini adalah sumbernya dari kualitas perusahaan
ini adalah sumbernya dari kualitas perusahaan